Dari awal, Mama selalu ngebela kepentingannya Kak Tika. Sampai harus ngorbanin Ana, Tante. Dan Tante tahu kejadiannya. Ana harus gundulin rambut Ana, Tante. Ana nggak mau. Masa mama kamu sampai kayak gitu sama kamu, sayang? Hah? Bener, Tante. Ana nggak mungkin bohong sama Tante. Pokoknya Ana harus bertanggung jawab. Mata Ana harus didonorkan untuk Tika. Enggak. Papa nggak setuju. Jangan mentang-mentang.
Demi Tika terus semua milik Anda dikorbankan.
Buat Tika. Ana tuh juga punya hak untuk hidup kok. Alasannya apa? Mama minta supaya Ana selalu solidar sama Kak Tika. Karena Kak Tika rambutnya botak.
Ana juga harus ikutan botak, Tante. Apakah harus seperti itu, Tante? Apakah Ana harus selalu ngikutin keinginannya Mama, Tante? Cuma Ana yang bisa menolong Tika. Ingat ya, Pak. Ana itu dilahirkan untuk menopang hidup Tika. Ana nggak berhak hidup di dunia ini.
Ma, jangan ngomong seperti itu.
Sekali lagi ya Papa bilang ya.
Ana punya hak untuk hidup.
Tapi Mama tidak bunuh dia.
Iya, tapi Mama nggak pernah memperlakukan dia.
Ma, Joni nggak setuju.
Kalau Ana harus memberikan matanya ke Tika.
Jangan ikut campur kamu ya.
Mata Tika itu memang lagi sakit, Nak.
Tapi nanti juga sembuh.
Tika kurang jelas melihat Mama.
Tika, mata kiri Tika memang lagi diobati, Nak.
Tapi mata Tika bisa sembuh kan, Ma?
Tika jangan nangis, Nak.
Ya, jangan sedih.
Kamu pasti sembuh kok.
Mama nggak akan biarkan kamu buta, Nak. Enggak.
Tika takut, Ma. Tika takut buta.
Tika nggak mau buta.
Tika nggak mau buta, Ma. Tika nggak mau.
Mama akan carikan donor mata untuk Tika ya.
Mama akan carikan secepatnya, Nak.
Tika pasti sembuh, Nak. Tika pasti sembuh.
Mohon jangan ditinggal.
Stop.
tika nggak mau buta

Gara kamu, kakak kamu jadi makin menderita.
Coba kalau kamu solider.
Sedikit. Kamu
Ikut gundul rambut kamu.
Ini semua gak akan terjadi.
Tapi Ma, kalau anak gundul, gimana anak sekolah?
Ana, kamu masih pikir diri sendiri.
Kamu tahu nggak?
Tika buta selamanya gara-gara kamu.
Mata Tika harus diganti secepatnya.
Dan Mama nggak mau tahu.
Siapa yang buat Tika celaka?
Dia harus siap menggantikan.
Kamu itu ibu yang kejam.
Kamu renggut hidup Ana.
Anak kamu sendiri.
Nggak punya perasaan kamu.
Hati kamu tuh udah mati, tau gak?
Rambut siapa lagi?